Yang masih dari perayaan hari ulang tahun kemerdekaan.
Sebuah hotel di Surabaya menyajikan menu kuliner khusus.
Untuk memperingati Hari Kemerdekaan.
Namanya Bebek Merdeka Sambal Bledek.
Kuliner satu ini memang beda dengan lainnya.
Selain daging bebeknya yang empuk serta dipadupadankan dengan beras merah dan putih.
Sambelnya yang super pedas membuat penikmatnya dijamin ketagihan.
Nah, penasaran bagaimana rasanya? Berikut liputannya.
kuliner bebek merdeka sambal bledek
Inilah kuliner bebek merdeka sambal bledek.
Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Sebuah hotel di kawasan Taman Bungkul, Surabaya.
Mengenalkan kuliner baru yang lain daripada yang lain.
Jika biasanya bebek digoreng begitu saja.
Lain halnya dengan kuliner yang satu ini.
Paduan bebek dan sambal pedasnya membuat kuliner ini dijamin menggugah selera.
Dan yang lebih istimewa lagi.
Menu ini menggunakan beras merah dan beras putih.
Untuk membuat penganan satu ini cukup mudah.
Cukup siapkan bumbu seperti jahe, kunir, lengkuas, kemiri, dan daun jeruk.
Semua bahan tersebut kemudian dihaluskan.
Dan dibalurkan ke daging bebek yang sudah dibersihkan.
Dan diamkan selama 30 menit.
Setelah itu, goreng daging bebek hingga matang.
Sedangkan untuk sambal beledeknya.
Siapkan cabai merah, cabai rawit, cabai hijau.
Bawang merah, bawang putih, tomat, dan ikan teri.
Semua bahan tersebut kemudian dicampur.
Dan ditumis hingga setengah matang.
Setelah itu angkat, lalu taburi dengan sedikit garam dan merica.
Sambal bledek pun siap mendampingi empuknya daging bebek.
Itu apa Bebek Merdeka itu apa?
Bebek Merdeka itu terdiri dari nasi merah sama nasi putih.
Jadi identik merah putih.
Jadi melambangkan Indonesia kita merdeka.
Disajikan menggunakan nasi merah dan putih.
Serta racikan sambal yang menggugah selera.
Makin menjadikan bebek merdeka ini unik.
Dan dijamin mampu memuaskan selera para penikmat rasa pedas.
Rasanya kremesnya enak, gurih gitu.
Terus bebeknya juga enak, empuk.
Yang bikin spesial ini.
Nasinya itu enggak cuma nasi putih aja, tapi ada nasi merahnya.
Terus sambelnya enak banget, pedes.
Anda penasaran untuk mencobanya?
Lukman Rozak, Surabaya.